Bakal Cawapres Koalisi Perubahan Muhaimin Iskandar menyatakan harapannya bahwa Mahkamah Konstitusi atau MK.
Akan mengambil keputusan yang objektif terkait dengan uji materi usia cawapres.
Hal ini ia katakan saat menghadiri Haul Maulid Nabi di Pondok Pesantren Mahat Nurul Fata.
Kelurahan Pamoyanan, Kota Bogor, Jawa Barat.
Menurut Caimin, keputusan terkait dengan uji materi usia cawapres.
Rencananya akan diumumkan pada 16 Oktober mendatang.
Memang merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Untuk itu ia berharap MK mengambil keputusan yang objektif demi kredibilitas hakim MK itu sendiri.
Dalam kesempatan yang sama, di hadapan ribuan santri,
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa ini juga memohon restu dan dukungan dari para habaib dan ulama dalam menghadapi kontestasi mendatang.
Diketahui pasangan Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Akan mendaftarkan sebagai pasangan Capres-Cawapres ke KPU pada 19 Oktober mendatang. Sebetulnya itu kewenangan dari MK.